Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini Selasa siang menggelar sidak pembangunan underpass di Bundaran Maijen Sungkono, Surabaya.
Dalam sidak itu, Risma meminta pengembang agar segera menyelesaikan lebih dahulu pembangunan jembatan layang.
Agar kemacetan yang terjadi dari jalur eksit tol menuju Kupang Indah maupun sebaliknya cepat terurai.
Sementara untuk pembangunan underpass progresnya baru mencapai 38%.
Risma menargetkan awal tahun 2018 underpass sudah bisa difungsikan.
Sehingga dapat mengurai kemacetan dari dan menuju Mayjen Sungkono ke HR Muhammad. Mengurangi kemacetan di Surabaya ini sampai berapa persen, Bu? Oh, kalau ini sangat membantu sekali. Jadi nanti insya Allah kalau ada ini sudah nggak ada macet lagi.
Selain meninjau proyek underpass Maijen Sungkono, Risma juga mengecek pembangunan jembatan Ratna di Jalan Darmo Kali, Surabaya.
Jembatan yang melintas di atas Sungai Kalimas tersebut saat ini beton pondasinya telah terbangun.
Diharapkan pada 10 November mendatang.
Seluruh pembangunan sudah selesai.
Proyek senilai 20 miliar ini nantinya akan mempermudah akses dari Darmokali menuju Jalan Raya Ngagel.
Serta akan dimanfaatkan Pemkot Surabaya menjadi destinasi wisata air di sekitar Sungai Kalimas.
Wahyu Pratama, Surabaya.
Meski Pilkada Jawa Timur baru digelar tahun 2018, namun skenario calon tunggal Cagup Jawa Timur semakin mengkuat.
Saifullah Yusuf diklaim telah mendapatkan separuh dukungan.
Dari partai politik.
Lantas bagaimana dengan yang lain?
Benarkah calon tunggal bakal terjadi di pemilihan gubernur Jawa Timur tahun depan?